Mak, Dedeh pergi tuh ke pasar, belanja.
Kalau kita nggak belanja, kita teh mau masak apa?
Kenapa harus belanja ke Bogor?
Emang nggak ada pasar yang dekat sini?
Aku.
Ingat, kalau ada yang seperti perahu.
Ada titik satu di bawah.
Itu dibacanya ba.
Nah, kalau ini tak.
Tak, titiknya dua di atas.
Lidahnya dilekuk ke dalam.
Ya makanya belajar.
Ini tiga ikat 2.000 nya.
Kamu teh keterlaluan banget.
Ini kan bapaknya sudah tua.
Udah gitu ngambil untungnya juga cuma sedikit.
Bengek lagi tuh.
Gimana sih kamu gitu aja pakai ditawar, heran deh.
Makanya, Dang, kalau belanja tuh jangan yang ada label harganya.
Belanja tuh tempat seperti ini, kayak begini.
Jadi tahu ini bukan masalah uang, Dang. Bukan masalah bayar membayar.
Ini teh masalah seni, tawar menawar antara pembeli dan penjual.
Alah, senak seni, senak seni. Bapak ini tidak butuh seni-senian.
Itu cuma kamu menutupi ketidakmampuan kamu.
Belanja tuh kayak saya dong.
Berapa nih, Pak?
Nih Pak, saya kasih 5.
Ribu, ya. 5.000. Kembaliannya buat Bapak.
Gitu dong kalau belanja.
Dadang, kalau mau ngasih lebihan itu jangan 500 perak.
Kasih 10.000 atau 20.000 gitu dong harusnya.
500 buat apaan 500?
Ceng, kamu kasih dia 10.000.
Ribu tiap hari.
Ya keburu kaya dong abangnya.
Terus dia nggak jualan sayur.
Terus kamu mau beli sayur di mana?
Kamu. Kita kali yang belanja juga banyak, kita. Kita.
Kenapa sih, Kum? Kok kamu ngeliat saya seperti itu?
Ya kamu ngapain sih si Dadang diladenin terus?
Ya kamu tidak akan pernah menang.
Ya makanya lain kali kamu bantuin kalau misalnya saya lagi ribut omongan sama dia.
Ya bantuin dong.
Si Dadang itu mulutnya kayak perempuan, perempuan nyinyir.
Kalau kamu perempuan judes.
Kum, Ceng, assalamualaikum.
Ngapain, Bos, sendirian?
Saya sadar, Jang.
Bahwa uang itu membuat saya menjadi sombong.
Saya harus puasa untuk melatih diri.
Mendekatkan diri pada Allah.
Lagi bokeh ya?
Jangan mancing emosi yang sedang puasa.
Udah beres, Kang?
Alhamdulillah, Bu Dokter, sudah.
Kalau masih ada yang kurang, saya bisa melanjutkan lagi sesuai kemauan Ibu.
Cukup, rapi, saya suka.
Maaf, Bu, saya tidak bisa menerimanya.
Ini kan pekerjaan teman saya.
Eh, kan Akang udah ngerjain rumah saya. Udah gak apa-apa, terima aja, Kang.
Maaf Bu, saya nggak bisa terima. Saya permisi dulu, Bu.
Ternyata di Ciraos masih ada juga ya orang yang tidak menuhankan uang.
Jangan pernah mau difoto sama si Aceng.
Sekarang mana si Aceng?
Saya nggak tahu, Mak.
Jadi sepi kieu warnet. Biasanya jam.

saya memang jangan mau kacau saya itu kinam sebagai bikin mereka merihet dalam

Soalnya teh emak udah gak bisa ditinggal-tinggal, A.
Terus Dede nggak bisa tiap hari ke sini lagi. Terus gimana caranya kita ketemu lagi?
Sobri teh pasti tahu caranya.
Neng yang nyiapin?
Udah nyiapin buat akang dagang.
Nanti yang berat-berat biar Akang yang ngerjain.
Akang mau siap-siap dulu ya.
Ya udah, jangan pegang, jangan tarik-tarik begitu ah.
Kan saya juga mau belajar motor.
Iya, ini diajarin.
Ini mau diajarin ah.
yang kamu berdara
Kang Aceng nggak apa-apa.
Si Aceng itu nggak ikhlas ngajarinnya.
Nggak tahu sih udah jatuh.
Makanya setia sama istri.
Bawa aja ke rumah Bu Dokter.
Kan sekarang Bu Clara teh praktek di rumahnya.
eh kamu hantar sih
Ini kamu antar naik motor kamu juga.
Dimasakin loh.
Tadi kayaknya keseleo.
Di situ.
Kayaknya retak, Mak.
Rumah sakit dulu, Man.
Ini harus diperiksa dulu, Ma.
Emak jangan di situ atuh.
Gimana ceritanya sih?
Aduh, pintunya nggak ditutup kok.
Tutup dulu, Mak.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.